Awalnya, secara kasat mata,
Keluarga Brigadir Yosua memperkirakan ada sejumlah luka akibat penganiayaan.
Namun, berdasarkan ekshumasi dan otopsi ulang pada 27 Juli lalu,
Tidak ditemukan adanya luka bekas penganiayaan.
Kecuali luka bekas tembakan.
Pihak keluarga Yosua akan menunggu penjelasan secara rinci.
Dari tim ahli forensik pada persidangan mendatang. Mereka menyatakan secara keahlian mereka itu tidak ada luka-luka bekas penganiayaan kecuali luka-luka bekas tembakan. Dari hasil tadi yang dikasih tahu oleh Ketua Dokter PDFI, secara analogi sepertinya masuk di akal. Karena dia posisi pada saat itu berada, dibilang dia lagi posisinya tangannya di belakang lagi sujud.
Sebelumnya, hasil otopsi ulang Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia.
PDFI menyatakan tidak ada bekas luka penyiksaan.
Yang ada hanya 5 luka tembak masuk dan 4 luka tembak keluar dalam tubuh Brigadir Yosua.
Sementara satu peluru bersarang di dekat tulang belakang.
Selain itu, terdapat dua luka tembak yang mengenai organ vital.
Yakni bagian kepala dan dada.
Disinyalir dua luka tembakan itu menjadi penyebab kematian Brigadir Yosua.
Proses otopsi ulang cukup sulit karena bentuk luka sudah tidak asli akibat otopsi pertama.
Sehingga dokter forensik tidak dapat mengidentifikasi jarak tembakan.
Jadi saya bisa yakinkan sesuai dengan hasil pemeriksaan kami.
Baik, pada saat kita lakukan otopsi.
Maupun dengan pemeriksaan penunjang dengan pencahayaan.
Dan hasil pemeriksaan mikroskopik.
Tidak ada luka-luka pada tubuhnya selain luka-luka akibat kekerasan senjata api.
Hasil otopsi ulang ini akan memperkaya bukti yang dimiliki penyidik dan jaksa penuntut umum.
Untuk menyusun dakwaan terhadap Ferdy Sambo dan istrinya.
Serta Barada RE, Brigadir Kepala RR, dan KM.
Terkecuali Bharada RE.
Para tersangka dijerat dengan pasal 340 KUHP.
Tentang pembunuhan berencana.
Subsidiar pasal 300.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.